Dari Papua kita ke Jakarta. Rumah Sakit Mayapada yang berada di Jalan Lebak Bulus 1 Cilandak, Jakarta Selatan Senin malam terbakar.
Seluruh pasien yang berada di ruang perawatan langsung dievakuasi oleh petugas.
Kepulan asap tebal membumbung dari lantai 5 Gedung Ang Bong Ing, Auditorium Rumah Sakit Mayapada Cilandak, Jakarta Selatan.
Tingginya titik api membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan menjangkau lokasi.
Terlebih lebatnya kepulan asap.
Sementara itu, seluruh pasien yang berada di dalam ruang gedung tersebut langsung dievakuasi.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran ini, namun dugaan sementara akibat korsleting listrik pada panel yang ada.
Saya sih dinasnya di lantai 6. Nah, di 6 tuh pas saya lagi mau bagi makan, itu udah gelap, Mas, udah hitam.
Terus ya udah saya jadi bantu evakuasi pasien aja.
Itu lantai 6 ini sendiri.
Lantai apa rawat inap.
Diduga itu asap.
Dari kamar atau? Dari kamar sih, Mas, kayaknya.
Dan untuk mengetahui situasi terkini pasca kebakaran di Rumah Sakit Mayapada, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro di sana.
Diego, bagaimana situasi terkini di Rumah Sakit Mayapada?
Ya, selamat malam Mevri.
Kebakaran terjadi di Rumah Sakit Mayapada di
Kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan, di mana saat ini di gedung yang tepat berada di belakang saya, Tower 1 Rumah Sakit Mayapada ini masih dilakukan proses pendinginan oleh pihak pemadam kebakaran.
Dan memang proses pemadaman api sendiri sudah selesai dilakukan, hingga kini dilanjutkan dengan proses pendinginan.
Proses pemadaman kebakaran sendiri mulai dilakukan semenjak sekitar pukul 8 malam waktu Indonesia Barat tadi, di mana
Ada sekitar 10 mobil kebakaran yang ditugaskan untuk memadamkan kebakaran yang terjadi di Rumah Sakit Mayapada ini.
Di mana akhirnya setelah beberapa jam dilakukan proses pemadaman api, api kemudian padam dan sekarang proses pendinginan dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Di sini juga kami sempat melihat ada begitu banyak ambulans yang disiagakan baik dari pihak Dinas Kesehatan Provinsi DKI.
Dan juga ambulans dari pihak Rumah Sakit Mayapada sendiri. Di mana akibat dari kebakaran yang terjadi di rumah sakit ini cukup mengganggu operasional yang terjadi di rumah sakit.
Sehingga banyak sekali pasien yang harus dievakuasi dari Tower 1 Rumah Sakit Mayapada menuju ke Tower 2 Rumah Sakit Mayapada yang baru saja berdiri.
Yang sebenarnya dikhususkan untuk pasien.
Pasien-pasien yang menggunakan BPJS untuk berobat di rumah sakit ini. Dan semua pasien, mulai dari pasien yang ada di lantai 3, di lantai 5, di lantai 6, dan di lantai 7.
Yang memang merupakan lantai-lantai yang dikhususkan menjadi tempat untuk rawat inap bagi pasien-pasien.
Sudah dilakukan evakuasi ke Tower 2 gedung Rumah Sakit Mayapada.
Semua sudah dikumpulkan saat ini di titik rawat darurat.
Hingga sekarang pihak rumah sakit masih enggan memberikan keterangan apa pun kepada awak media.
Sehingga kami masih menanti seperti apa informasi terkait kondisi pasien.
Kemudian juga bagaimana pasien-pasien ini yang dievakuasi dari gedung Tower 1 akan ditempatkan.
Kita masih menunggu informasi seperti apa yang diberikan oleh pihak rumah sakit.
Dan berdasarkan informasi yang kami terima juga, kami sempat berbincang tadi dengan beberapa petugas.
Pemadam kebakaran bahwa kebakaran ini sumbernya terjadi di lantai 5 Tower 1 Rumah Sakit Mayapada.
Di mana sumber kebakaran tersebut diduga berasal dari ruang panel yang berada di lantai 5 tersebut.
Dan untungnya tidak ada korban jiwa yang terjadi akibat dari insiden kebakaran ini.
Semua sudah selamat dievakuasi ke tower sebelah.
Dan berdasarkan informasi juga tadi kami sempat mendengar bahwa Gubernur Anies Baswedan.
Gubernur Provinsi DKI Jakarta sempat datang untuk memantau langsung proses pemadaman kebakaran.
Pada sekitar pukul 20 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat tadi.
Dan kini proses pendinginan masih terus dilakukan oleh pihak pemadam kebakaran.
Dan tentunya kita berharap bahwa proses pendinginan tersebut dapat segera selesai.
Proses atau kegiatan di rumah sakit Mayapada ini dapat kembali berjalan normal seperti sedia kala.
Ya, terima kasih banyak Diego Basro yang melaporkan langsung dari Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan.
Tadi disampaikan Diego bahwa saat ini sedang ada proses pendinginan.
Di mana seluruh pasien yang ada di Tower 1 sudah dievakuasi menuju Tower 2.
Jadi bagi Anda yang memiliki kerabat yang mungkin bekerja atau mungkin dirawat di Tower 1 Mayapada.
Dapat mulai mencari keluarga Anda di Tower.
2 Rumah Sakit Mayapada.
Jakarta Selatan. Dan saat